Hanya dalam beberapa bulan aku menikah dengan laki-laki tua itu.
Dan sekarang aku kaya raya, Dok.
Jadi gak tahan untuk segera nikah sama kamu.
Aku harus merayakan kemenangan.
Aku bukan Gita yang
Wah.
Yaudah Bu, Rudi jalan dulu, Bu, ya.
Aku udah gak sabar nih pengen nyobain motor baru.
Udah aku pergi dulu ya, Bu ya.
Ibu harus mencari uang lagi.
Untuk membayar hutang dengan Ibu Risma.
Kalau tidak membayar.

Nanti utang ibu akan membengkak.
Ibu juga sih.
Kenapa sih dulu ibu pinjam uang sama rentenir itu, Bu?
Waktu itu ibu bingung.
Bapakmu masuk rumah sakit.
Aku harus lakukan sesuatu.
Aku nggak boleh tinggal diam.
Aku harus lakukan apa pun agar cepat kaya.
Dan bisa membalas perlakuan tukang riba satu itu.
Kamu jangan gila, Gita.
Aku ini pacar kamu.
Sekarang kamu malah mau cari cowok lain yang kaya dan nikah demi uang.
Kalau kamu cinta sama aku,
Kamu akan lakukan apa pun mau aku.
Mana ada cowok.
Biarin pacarnya itu kawin dengan orang lain.
Itu cuma untuk sementara, Dok.
Lagian kamu itu masih pengangguran.
Kamu belum punya kerjaan.
Kalau aku nikah sama kamu.
Terus kita mau makan apa?
Terus mau kamu gimana sekarang?
Aku akan menikah dengan laki-laki tua dan kaya.
Setelah aku dapat uang,
Kita akan menikah.
Kamu yakin mau nikah siri dengan siapa aja?
Asalkan dia kaya.
Saya nggak peduli dia mau setua apa pun.
Dia bisa cukupin semua kebutuhan saya.
Saya punya kenalan kok.
Saya nikahkan dan kawinkan.
Saudara Mario bin Abdullah dengan Gita binti Teguh.
Seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikah dan kawinnya Gita binti Teguh.
Dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Al-Fatihah.
Sekarang kamu tinggal di sini, sayang.
Jangan sampai orang lain tahu kalau kamu istri kedua saya.

aku juga gak mau kalau sampai orang lain tau mas

Karena aku tuh cinta sama kamu.
Aku gak mau pisah sama kamu, Mas.
Kamu memang cantik, sayang.
Apa pun yang kamu mau.
Pasti saya berikan.
Hmm.
Tapi ini sudah beberapa minggu.
Kamu harus cerai dari dia.

Aku itu sedang.
Kumpulin semua uangnya dia.
Aku gak mau setengah-setengah ngumpulin hartanya dia.
Pokoknya harus cepet gitu.
Aku udah gak sabar ketemu kamu.
Mas, ini aku bikinin teh hangat buat kamu.
Kamu memang istri yang hebat.
Walau hanya istri siri.
Tapi kamu lebih dari istri pertamaku.
Mas ini pintar memuji.
Reaksinya secepat itu.
Kamu itu udah tua.
Jadi sekarang biarkan aku yang
Mengelola semua harta kamu.
Hanya dalam beberapa bulan.
Aku menikah dengan laki-laki tua itu.
Dan sekarang aku kaya raya, Dok.
Jadi gak tahan untuk segera nikah sama kamu.
Aku harus merayakan kemenangan aku.
Aku bukan Gita yang dulu.
Bukan Gita yang miskin.
Sangat rajin ya mencari nafkah.
Walaupun dalam keadaan sakit.
Bu Sari masih tetap cari uang.
Kita sudah beberapa bulan.
Tidak memberi kabar.
Dia sekarang sudah bekerja.
Ya, semoga saja.
Kita bekerja mencari nafkah.
Dengan cara yang halal ya, Bu.
Soalnya Gita itu kan cantik.
Pasti banyak godaannya.
Kita harus berlindung kepada Allah.
Dari harta haram, Bu.
Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda,
Akan ada satu masa.
Di mana manusia itu tidak lagi memperdulikan.
Bagaimana cara mencari harta.
Dan mereka akan melakukan.
Ini adalah tanda-tanda kiamat.
Tanda-tanda akhir zaman.
Semoga kita terhindar.
Dari semua itu.
Kelak harta yang ada di dunia ini.
Di hadapan Allah.
Ada apa, Dik?
Itu Gita datang bawa mobil mewah.
Kok baru kerja beberapa bulan?
Udah bisa bawa mobil mewah ya.
Kamu sudah pulang, Nak.
Ibu bingung ya?
Ada mobil di halaman rumah kita.
Itu mobil aku loh, Bu.
Kamu dapat uang sebanyak ini dari mana, Nak?
Banyak sekali, Gita.
Kenapa sih, Bu?
Kamu jujur katakan dengan ibu.
ibu gak mau anak ini berhubungan dengan kamu
Melakukan kejahatan.
Apalagi punya barang haram di rumah ini.
Apaan sih, Bu?
Kita itu sudah menikah sama Mario.
Dan sekarang Mario sudah meninggal.
Jadi ini semua adalah harta warisan suami kita yang sudah meninggal.
Menikah itu sakral, Gita.
Kamu menikah tanpa restu ibumu.
Ibu nggak usah lebay deh.
Gitu aja pakai nangis.
Bu, sekarang itu yang penting Gita udah kaya.
Dan sekarang Gita akan memulai usaha dengan harta warisan suami Gita yang udah meninggal, Bu.
Oh iya, kita juga akan lunasin semua sisa utang ibu ke Bu Risma.
Ibu dengar ya, Gita akan lunasin semua sisa utang ibu.
Kamu ke sini ya?